3 hari setelah Idul Fitri, saya memutuskan untuk jalan-jalan.
Tapi apalah daya, rencana jalan-jalan di puncak hancur seketika karena melihat saya nampaknya cuma jalan di tempat, bahkan cuma duduk di tempat nih.
Nggak jalan sama sekali, saya stuck dari tadi di titik ini sejak pukul 7 pagi.
Dan sekarang sudah jam 3 sore, masih sama, nggak ada pergerakan.
Kalaupun ada mobilnya maju rendet-rendet sedikit-sedikit, paling jauh hanya 20 meter dari titik saya awal berhenti.
Ini karena ada sistem buka tutup di jalur Puncak, sehingga dari pagi tadi jalur dari Puncak yang mengarah ke Jakarta yang dibuka.
Jadi yang arah Jakarta ke Puncak belum bisa nih sampai sekarang.
Aduh, ini saya mau lihat dulu deh.
di depan kayak gini
Udah berjam-jam di dalam mobil, pegel juga. Sekarang saya ngeliat.
Macetnya udah panjang banget.
Ini sebenarnya dari awal kita itu di Summarecon Bogor udah macet banget.
Sekarang kita lihat ya.
Sebenarnya kalau dari titik ini, yaitu di Jalan Raya Sukaraja, itu tinggal 1 km lagi untuk menuju ke Jalan Raya Puncak.
Tapi udah berjam-jam stuck kayak gini.
Entah jam berapa akhirnya pintunya ataupun juga jalannya ini bisa dibuka sehingga kendaraan yang mengarah dari Jakarta menuju ke puncak bisa naik ke atas.
Sekarang itu masih nggak tahu sampai kapan kita masih harus menunggu.
Jadi saya masih harus berpikir nih, lanjut apa enggak ya liburannya.
Pak Soleh dari mana mau ke mana rencananya?
Dari Setu Bekasi mau ke Bandung.
Dari Bekasi mau ke Bandung.
Jalannya udah dari jam berapa tuh dari rumah?
Dari rumah jam 6.
Jam 6 terus stucknya udah kayak gini gimana? Jam 6 pagi.
Diperkirakan nggak sih sebenarnya kalau ada macet yang selama dan sepanjang ini?
Dari jam berapa nyampe sini? Jam 8.
Sampai sekarang 2:30 macet.
Dari jam 8 nunggu.
Sampai 2.30.
Sebelumnya Mas sudah dapat info belum sih kira-kira nih bakal dibukanya jam berapa gitu biar bisa jalan ke atas?
Ya adanya ada juga info.
Cuman katanya-katanya nggak jelas.
Ada yang bilang jam 5, jam 3.
Nggak jelas infonya.
Kalau gitu yang harapannya Mas Soleh gimana supaya bisa kembali ke Bandung tuh sesegera mungkin gitu?
Apa informasinya dipercepat kah atau bagaimana?
Ya, harapannya informasinya dipercepat.
Sempat dibuka jalannya biar bisa lewat.
Nggak macet begini.
Ratusan kendaraan padat mengular seperti parkir di jalur alternatif ini tanpa bisa maju, mundur, ataupun putar balik.
Karena jalan pemukiman warga yang begitu sempit.
Terjebak kemacetan dalam jangka waktu yang begitu panjang tanpa informasi yang jelas tentu menambah faktor lelah para pengendara.
Pengaturan waktu buka tutup mesti diperjelas agar masyarakat bisa merencanakan perjalanan dengan baik.
Clarissa Aradia.
Andra Anhar, Andika Marianto, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.